Alif, sampai juo akhirnyo.
Semoga kita bisa sama ya kayak Roman dan Wulan.
Gak usah aneh-aneh dong.
Sok jual mahal lo.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Siapa yang meluk orang Susan yang meluk duluan.
Asal lo tau ya.
Gue semalam itu gak bisa tidur.
Salah minum obat ya?
rasanya gue gak mau pukul
Pasti mau ngajak Wulan pulang bareng.
Coba aja gue gak lagi ada misi deketin Yasmin.
Udah gue hajar tuh si Rompis.
Kamu ngapain di sini?
Mau jemput pacar gue? Cie, Wulan makin
Ih, ngeselin banget sih Wulan.
Liatin aja, begitu gue putus sama si Bobby.
Yes. Semoga kita bisa sama ya kayak Roman dan Wulan.
Gak usah aneh-aneh deh lo.

Men, lu kenapa sih berlebihan banget sampai jemput gue ke kelas segala?
Loh, kenapa emangnya nggak boleh?
Kan kemarin-kemarin itu kita itu backstreet.
Ya kalau sekarang gue mau.
Tunjukin ke semua orang kalau gue punya pacar.
Kenapa? Gak boleh?
Ya, tapi suka kan?
Mau lagi kan?
Cie, sengaja ya biar bisa diantar sama gue.
Untuk kesekian kali saya bilang sama kamu, Wulan itu gak.
Pacaran. Karena untuk saat ini dia fokus untuk.
Dan itu kan tujuan utama dia pulang dari Romania.
Cuma nanti saya boleh kan jengukin Om Andika?
Nah, kayaknya aman nih di sini.
Kenal Karin nggak?
Oh, Karin Anjani.
Iya, saya kenal. Saya teman sekelasnya.
Karinnya udah pulang belum ya?
Dia dari 2 hari yang lalu nggak masuk sekolah, Tante.
Maaf kalau boleh tahu, tante siapanya Karin ya?
Tapi kenapa tante nyariin Karin ya?
Sebenarnya Karin udah beberapa hari pergi dari rumah.
Dia berantem sama papanya.
Dan Tante nggak tahu sekarang Karin ada di mana.
Tante udah cari ke tempat kerjanya, tapi nggak ada Karin.
Mau bantu tante nggak?
Iya tante, saya pasti bantu.
Tolong bantu cariin Karin ya.
Terima kasih. Oh iya, namanya siapa?
Saya Roman Arbani. Tante tenang aja sekarang. Saya sama teman-teman saya nanti akan cari Karin ya.
Nanti begitu ketemu Karin, saya bawa pulang pastinya.
Alhamdulillah. Terima kasih ya, Nak Roman.
Kalau gitu tante pergi dulu. Terima kasih. Assalamualaikum.
Gue harus kasih tahu yang lain.
Akhirnya pulang cepet juga. Lu bisa ngerjain paling pertama.
Udah pokoknya si Ayu suka menari.
Gue dapet kabar nih, penting soal Karin.
Kabar soal Karin? Emangnya Karin kenapa?
Iya, jadi barusan gue ketemu sama nyokapnya Karin di depan.
Dan dia bilang Karin kabur dari rumah.
Karin kabur dari rumah, kenapa?
Dia ada masalah sama bokapnya.
Terus gimana dong?
Ya kita harus cari Karin lah.
Kita harus tolongin dia. Setuju. Gue
Ke rumah paman di Empang Setu. Cocok.
Sesama teman harus saling membantu.
Itu sudah.
gue balik duluan deh
Ya yakin lah, emang kenapa?
Ih, Sam, kok lo gitu sih?
Sih, ini bukan masalah setia kawan.
Kita itu udah gede.
Dan Karin juga udah gede.
Harusnya kita itu bisa bertanggung jawab sama diri kita sendiri.
Ya mending gue pergi aja.
Pakai mobil gue. Ah, ya udah kalau gitu.

Berdua sama Roman. Jangan.
lo tenang aja
Ih, jangan gitu dong. Yaudah, ayo cepet yuk. Yaudah kalau kayak gitu si Ayu suka main. Yuk, yuk, kemon lah. Kelamaan atuh.
nah terus lo gimana
naik motor bener sama roman

Sampai jumpa.